Sejumlah orang melakukan aksi penghadangan terhadap aktivitas pertambangan di salah satu tambang batu bara di Musi Rawas Utara, Sumatera Selatan.
Penghadangan dilakukan dengan meletakkan dua alat berat di jalan menuju area pertambangan PT Gorbi Putra Utama di Desa Beringin Makmur, Musirawas Utara.
Akibatnya aktivitas tambang PT GPU terhenti.
Itu dengan cara pakai barisan massa, bawa tongkat-tongkat, begitu, terus dengan sengaja merintangi, meletakkan alat beratnya di areal jalan hauling milik PT GPU Pulau Kuta Utara.
Sehingga untuk masuk ke areal tambang antara mes ya, karyawan itu nggak bisa masuk, bahkan tidak bisa sama sekali alat berat maupun LV yang membawa logistik dan sebagainya untuk masuk ke areal tambang. Nah.